Baik, kita lanjutkan editorial view-nya.
Sekarang kita ke isu soal minyak goreng dan juga yang paling baru soal larangan ekspor CPO minyak goreng dan juga minyak goreng dan juga turunannya begitu ya.
Masih bersama dengan Mbak Dewi Savitri dan juga Mas Anugrah Perkasa, Mas Nugi.
Mas Nugi, apa yang perlu kita kritisi, perlu kita berikan catatan dari larangan ekspor ini yang sudah ditegaskan kembali oleh Presiden meskipun sebelumnya sempat diralat oleh Menko-nya sendiri Pak Airlangga Hartarto?
Saya mencatat ada komunikasi yang buruk antara presiden dan pembantunya sendiri. Ketika presiden mengumumkan bahwa ada larangan ekspor bahan baku minyak goreng.
Kemudian diterjemahkan lain oleh pembantunya.
Nah, tapi saya kira ini menjadi catatan tersendiri dan membuka masalah industri sawit itu sendiri di Indonesia.
Sawit ini kan salah satu komoditas terbesar juga ya untuk sumber daya alam di Indonesia dan ngasih devisa juga cukup besar.
Persoalan di balik sawah itu juga banyak.
Dari persoalan perampasan tanah, kemudian apa namanya campuran dengan masyarakat adat dan apa namanya masalah air dan pangan lainnya gitu ya.
Nah, tapi satu sisi saya kira komunikasi politik antara Presiden Jokowi dengan pembantunya itu saya kira jadi penting untuk dicatat.
Karena komunikasi mereka itu membingungkan masyarakat sebenarnya. Nah,
Ketika disampaikan bahwa.
Larangan ekspor CPO, kemudian terjemahkan lain, tetapi kemudian di apa,
Dikasih statement lagi oleh Jokowi bahwa yang benar-benar dilarang adalah CPO dan seluruh turunannya.
Nah, jadi ini tidak hanya soal komunikasi yang buruk, tapi juga persoalan antara kelompok bisnis sawit yang dipegang oleh konglomerat ya, perusahaan-perusahaan raksasa sawit dengan versus dengan pemerintah.
Siapa yang bisa mengendalikan minyak goreng di Indonesia?
Melalui Kementerian Perdagangan atau para konglomerat sawit.
Catatan saya adalah ketika pemerintah dengan melalui Kementerian Perdagangan menetapkan harga HET ya waktu itu, yang jadi masalah adalah langsung langka.
Tapi ketika HET-nya dicabut, tiba-tiba langsung ada lagi.
nah orang nanya nanya ini kok bisa begitu
ini persoalannya gimana

Soalnya apakah di pemerintah atau justru memang minyak goreng ini dikendalikan sama bisnis gitu loh. Nah, artinya dalam kata lain, apakah pemerintah bisa dikendalikan sama bisnis dalam konteks ini?
Mbak Dewi Savitri, apakah ini juga masalah komunikasi politik antara presiden dengan pembantunya atau masalah komunikasi politiknya Pak Erlangga sendiri?
Atau apa kemudian kalau kita melihat dari larangan ekspor kemarin yang disampaikan tapi kemudian diralat kembali yang ujung-ujungnya ya kembali membuat masyarakat juga menjadi bingung.
Sebenarnya? Belum, kalau misalnya.
Reinhard, saya ingin sampaikan bahwa pada hari ini yang saya lihat di toko-toko serba ada, harga minyak goreng sudah turun. Alhamdulillah. Nah, turunnya tidak terlampau signifikan ya, belum sampai pada titik yang kita dengar sebelumnya target 14.000 per liter, tapi untuk setiap kemasan 2 liter sudah turun sekitar Rp5.000. Itu sebuah langkah awal ya. Kalau diumumkan Rabu lalu, sekarang hari Minggu atau hari Sabtu kemarin.
atau apa yang terjadi
Juga dapat maju.
atau apa yang terjadi
atau apa yang terjadi
Eee.
Ulang tahun.
kalau misalnya saya ingin sampaikan bahwa pada hari ini yang saya lihat di toko toko sebarang adat harga minyak goreng sudah turun
Turun, apalah gunanya ya diambil alih oleh presiden, tapi tidak ada perubahan. Oke, berikutnya.
Ini adalah persoalan komunikasi.
itu sebuah langkah awal

berarti tidak ada perubahan
oke berikutnya adalah persoalan komunikasi
ini kita lihat sejak sebelumnya ya
Melinting jauh.
Tinggi.
Ekspor kemudian.
Terbuka lebar untuk.
pembesar ekspor kemudian terbuka lebar untuk mencari pengembangan barang
Dapat keuntungan yang jauh lebih tinggi kalau menjual ke luar daripada memasok.
PLN. Nah, situasi yang sebenarnya mungkin tidak terlalu persis sama ya.
Tetapi kita bisa melihat ada beberapa kesamaan dari dua situasi ini. Bahwa ketika harga komoditas di luar itu tinggi sekali, maka kemudian muncul.
bahwa ketika harga komoditas luar itu tinggi sekali

Mas Budi tadi.
Dikendalikan oleh para pengusaha.
Pengusaha sawit atau pengusaha batubara.
Dalam kondisi bahwa katakanlah yang harus diatur ya,
Mereka yang harus diatur oleh regulator dalam hal ini.
Punya kekuasaan.
Kekuasaan dan kekuatan.
Maka pilihan lain bagi pemerintah.
Kecuali memang menyatu.
Yang.
Menyatukan rasanya. Jadi kita mau ngapain? Pemerintahnya mau ngapain? Yang terjadi selama pandemi ini jelas kita.
Mau ngapainnya ini tidak koordinasi, tidak terorkestrasi dengan baik.
Satu menteri dan menteri lain.
Undangannya bisa jauh berbeda, apalagi kebijakannya.
Dan itu terbukti sampai kemudian diambil alih oleh Presiden.
Dalam.
4 bulan terakhir ini menjadi sangat penting bagi presiden untuk mengatakan bahwa.
Oke, sekarang kebijakan sudah diambil.
Dan walaupun itu kemudian dipertanyakan, mendapat kritik dan seterusnya.
Kalau mau konsisten.
Maka itu harus diikuti dengan evaluasi.
Ini seperti apa? Apakah Kementerian sudah menjalankan tugasnya dengan benar?
Kalau tidak, kenapa masih terjadi?
Di situasi 4 bulan terakhir ini.
Kalau belum, apa yang
Menyebut-nyebut soal mafia minyak goreng. Dan
Kemudian kita tahu.
Adalah seorang pejabat tinggi.
Di bawah kementerian yang di Samsat ya.
Kemudian juga ada seseorang dari perusahaan yang cukup besar di Indonesia.
Salah satu dalam PKW.
Apakah ini yang
Minyak goreng.
Mau di
Dilakukan secara terbuka atau ditutup seperti selama ini?

terasa terasa terbuka
Masyarakat aparat saja. Karena kita membutuhkan kejelasan.
Jelaskan kalau tadi masih ada persoalan komunikasi.
maka salah satu dengan hubungan itu
lalu itu menjadi kelas
kejelasan lain hanya kebijakan
jadi kita mulai turun
Jalur itu menjadi hilang. Dan berikutnya kehilangan.
Lain hanya kebijakan. Titik mulai turun, atau berapa target harga itu? Ya.
apakah akan diperbaikan
apakah akan diubah
karena fadir juga dengar dari berbagai negara
bahwa situasi di luar negeri
Apakah akan diubah dan seterusnya. Apakah
Pasti kan.
Dengar ya dari berbagai.
mereka harus menyatakan kebijakannya
Di luar.
Sini, terutama mereka.
Mereka yang punya ketergantungan.
Terhadap minyak goreng Indonesia, produk sawit dari Indonesia, kami menyatakan tentu.
Ya. Di Korea Selatan, di
Beberapa negara Eropa, harga.
Tapi kalau kita melihat.
Bagaimana Presiden mengambil sikap dalam hal ini.
Dalam pernyataannya juga.
Presiden menyatakan tidak mungkin membiarkan ini berlarut-larut.
Karena sudah 4 bulan.
Dan ia terus memantau bagaimana dinamikanya di lapangan.
Apa yang Mas Nugi lihat dari sikap Presiden?
Ketika sampai menyampaikan ini.
Memberikan dua kali pengumuman terkait larangan ekspor migor ini.
Bahkan mengkoreksi juga pernyataan Menko Erlangga.
Apakah sikap presiden ini juga menunjukkan kegelisahankah?
Atau memang presiden juga mungkin perlu.
Perlu menyampaikan ini kepada masyarakat terkait kebijakan yang memang akan diterapkan.
Agar tidak membuat masyarakat bingung sebenarnya.
Ya, saya melihat pernyataan Presiden.
Kita akan tes kembali apakah itu sama dengan kasus dengan batubara ya.
Nah, waktu batubara juga persoalannya hampir sama.
Persoalannya adalah pasokan di dalam negeri itu tidak mencukupi.
Dan kemudian diprotes sama PLN.
Dan beberapa perusahaan lain.
Nah, kasus ini kasus minyak goreng.
Mungkin relatif hampir sama karena yang justru yang banyak dibutuhkan oleh.
Apa namanya, jutaan rumah tangga untuk memasak misalnya.
Nah, tapi apa yang dilakukan Jokowi saya kira.
Perlu dikasih catatan kritis bahwa.
Dia belum bisa memberikan satu sikap yang tegas terhadap persoalan industri sawit.
Dari hulu sampai hilir.
karena sebenarnya pemerintah sudah tahu
Sebenarnya pemerintah sudah tahu.
Dalamnya itu seperti apa?
Apakah di daerah pasokan, apakah di daerah distribusi.
Atau di daerah apa. Dan
Dan kasus sawit sendiri kan tidak hanya persoalan distribusi saja.
Atau perusahaan pasokan.
Tapi ada sudah merambah ke area hukum.
Dan sekarang lagi ditangani oleh Kejaksaan Agung.
Nah, saya kira ini jadi penting juga untuk nanti dibuka di pengadilan.
Apakah benar perusahaan perusahaan besar itu diduga terlibat suap?
Untuk melakukan ekspor CPO.
Karena CPO yang dikirim keluar cuannya jauh lebih banyak.
Dibandingkan dia hanya memberikan kewajiban dalam negeri.
Karena harga komoditasnya lagi tinggi.
Batu bara, sawit itu kan lagi tinggi sekarang.
Dan semua negara lagi butuh untuk.
Sawit. Nah, jadi saya kira ini penting juga untuk pembelajaran bahwa.
Bagaimana komunitas dalam negeri ini tidak hanya persoalan komunikasi politik antara Jokowi.
Tapi juga dari sisi bagaimana kasus.
Kasus terkait dengan penegakan hukum itu bisa dijadikan catatan.
Jadi penegakan hukum tentu terus tetap harus dikawal dan kita dorong untuk terus berjalan.
Nah, Mas Duki, satu hal juga yang menarik ya.
Kebijakan larangan ekspor ini kan tentu juga ditolak oleh sebagian pengusaha misalnya.
Karena sebenarnya ada keuntungan bagi negara dengan ekspor ini.
Tapi di sisi lain Presiden menekankan bahwa ini penting untuk menjaga kebutuhan dalam.

Apa yang perlu diperhatikan oleh pemerintah, oleh Presiden Joko Widodo ketika kebijakan ini sudah diberlakukan?
Dan tentunya akan berdampak kepada masyarakat.
Meskipun sampai hari kita lihat belum sepenuhnya harga minyak goreng kembali normal.
Stoknya kembali aman, masih ada sejumlah kelangkaan di beberapa titik ya.
Nah, apakah ini memang cukup efisien, cukup mampu kelak untuk bisa mengembalikan ke situasi normal?
Saya kira ini jadi semacam shock terapi saja untuk produsen-produsen minyak goreng.
Agar produksi CPO ya, agar bisa memperhatikan pasokan dalam negeri.
Tapi ini tidak bakal berjalan jangka panjang karena apa?
Akan berpengaruh pada devisa Indonesia sendiri karena itu CPO menjadi salah satu devisa yang paling besar juga ya sumbernya. Nah,
Dan Indonesia menjadi produsen terbesar, selain itu ada Malaysia, Thailand, ya Kolombia kalau nggak salah.
Itu juga yang akan dapat berkah kalau misalnya ini terus-terusan dilakukan pelarangan.
Nah, saya kira yang penting dilakukan adalah bagaimana pemerintah secara internal itu bisa menemukan titik masalahnya.
Tentang bagaimana bisa produksi massal minyak goreng itu bisa dibuat jauh lebih murah dan apa namanya tidak langka sebenarnya masalahnya.
Nah, berkaca pada persoalan sebelumnya, ketika pemerintah menetapkan satu kebijakan kaitannya sama harga eceran tertinggi itu,
Nah, ini yang jadi persoalan sebenarnya.
Apakah pemerintah itu punya daulat untuk menentukan kebijakan dan dipatuhi oleh dalam hal ini adalah produsen minyak goreng, atau dia atau seperti apa gitu.
Nah, ini saya kira hal yang harus kita lihat dalam misalnya beberapa hari ke depan atau satu bulan ke depan.
Apakah benar-benar minyak goreng ini satu, dia tidak langka, yang kedua terjangkau harganya masyarakat atau jauh lebih murah. Dan
Dan apa namanya tidak menimbulkan dampak berkepanjangan baik buat bisnis dan buat masyarakat.
Mbak Dewi Savitri terakhir, ke depan apa yang perlu dipantau oleh pemerintah ketika sudah mengeluarkan kebijakan larangan ekspor ini?
Karena tentu alasan utamanya adalah untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Artinya ini bisa berjalan dalam beberapa waktu ke depan, Mbak Desaf.
Saya kira paling utama adalah konsistensi ya.
Kita mempersoalkan bentuk komunikasi.
Kita mempersoalkan kebijakan yang pelin-pelan dan seterusnya, yang kurang dari semua sisi itu adalah konsistensi.
Kalau sudah diputuskan, apa yang akan dilakukan?
Strateginya apa, detailnya seperti apa.
Dari pucuk pimpinan pemerintahan ya, dari bosnya Pak Presiden Jokowi sampai Menteri Koordinator, Menteri Perdagangan, Menteri Perindustrian.
Sampai ke dirjen, sampai kemudian ke perusahaan-perusahaan kelapa sawit.
Apakah mereka mengikuti ini dengan konsisten?
Kalau tidak, apa masalahnya?
Dan kemudian apakah ada pelanggaran, apakah ada ketidakpatuhan pada hukum.
Dan setelah itu apa sanksinya apa?
Jadi apa yang diputuskan itu sama dengan apa yang terjadi di lapangan.
Kita, Reinhardt, di luar itu maka harus jelas.
Siapa yang sudah menjalankan tugasnya dengan benar, siapa.
Yang belum menjalankan tugasnya dengan benar, evaluasinya apa, dan kemudian itu di follow up sesuai dengan porsinya masing-masing sehingga tujuannya tercapai. Oke.
Baik, jadi perlu kita berikan catatan bersama ya Mas Nugi dan juga Mbak Dewi Savitri.
Soal problem komunikasi antara presiden dengan pembantunya, dalam hal ini Menko Erlangga.
Ketika ada larangan ekspor, tapi kemudian ada beberapa poin yang diralat.
Dan soal konsistensi dari kebijakannya, jangan sampai kemudian kebijakan soal minyak goreng ini.
Kembali membuat masyarakat bingung dan tidak menyelesaikan masalah utamanya soal kelangkaan.
Dan juga harga yang masih belum sepenuhnya kembali ke

Terima kasih banyak Mas Nugi dan juga Mbak Dewi Savitri.
Mudah mudahan apa yang kita bahas ini bisa menjadi perhatian dan juga catatan dari pemerintah.
Untuk bisa menjadi bahan evaluasi dari kebijakan baik soal ekspor minyak goreng.
Dan juga soal arus mudik tadi yang perlu diantisipasi di arus balik pada mudik lebaran tahun 2020.
Selamat malam, terima kasih Mas Nugi dan juga Mbak Dewi Savitri.
Sekali lagi selamat Hari Raya Idul Fitri.
Sejumlah aliansi serikat pekerja yang tergabung dalam
Partai Buruh memperingati Hari Buruh Internasional dengan unjuk rasa di Komisi Pemilihan Umum.
Kami akan segera kembali.